Ntar gue mau ke rumah Tante Tiana. Lo mau ikut?
Gue sih emang mau ke rumah Tante Tiana.
Oh, ya bagus dong.
Kalau gitu ntar sejam lagi gue ke sini ya, jemput lo.
Cepat atau lambat, gue pasti akan menangin hati lo lah.
Tinggal nunggu waktu aja.
Yang ada hanya sekuntum rindu. Cintaku tak harus.
Ih, ngapain juga sih gue senyum-senyum?
Makasih udah minjemin jaket.
Nanti jaketnya gue bawa dulu ya.
Biar gue cuci, baru gue balikin.
Gue gak bakal ngerusak jaket lo kok.
Gue tau kok.
ini jaket kebangsaan lu kan

Oke.
Oke.
eh emang apa sih bagusnya si luar

Sampai-sampai si Roman berkorban buat dia.
Adakah rasa yang lebih menyakitkan?

Dari hilangnya hak untuk menyapamu.
Adakah rindu yang lebih menyesakkan?
Dari sirnanya kebersamaan kita.
Udah gak kayak dulu.

Dulu dia pasti bakal ngejawab.

lan lu balik bareng
lan lu balik bareng
Jaketnya Roman kan?
Kok lo bisa pakai jaketnya Roman sih?
Baju gue basah.
Terus dia pinjemin jaketnya sama gue.
Ya nggak bagus aja lah, cewek masa pakai jaket cowok.
Terus jaketnya Roman lagi.
Itu kan jorok nggak pernah diganti.
Udah mendingan sekarang lo buka.
Terus lo balikin ke Roman, ya.
Please deh, baju gue ini basah banget.
Udah nyeplak tau gak?
Lagian emang kenapa sih kalau
Gue pakai jaketnya Roman?
Yang penting lo balik bareng gue.
Ntar gue beli jaket baru.
Gue nanti pulang dulu ke kosan ya.
Jadi nanti kita ketemunya di tempat yang kemarin aja gimana?
Baru barengan di situ.
Gak apa-apa, gue duluan ya. Ya.
Lu belum bayar uang.
Kas kelas bulan ini.
Nanti jaketnya gue bawa dulu ya.
baru gua balik
Lo liat Wulan gak?
Udah balik sih tadi sama Devon.
Gue duluan ya.
Bisa bayar sekarang atau enggak?
Besok deh ya.
Kebawa Wulan lagi.
Ntar dari kosan.
Gue ke rumah Wulan deh.
Ntar gue mau ke rumah Tante Tiana.
Lo mau ikut? Gue sih emang mau ke rumah Tante Tiana.
Ya bagus dong.
Ntar sejam lagi gue ke sini ya.
Cepat atau lambat.
Gue pasti akan menangin hati lo lah.
Tinggal nunggu waktu aja.
Kita ngerjain tugasnya di kafe nih.
Nggak bosen kalau ngerjainnya di rumah terus?
Di kafe dong sekali-kali biar fresh.
Baterai gue abis lagi.
Yasmin bawa handphone kan?
Ya udah kalau gitu gue boleh pinjem telepon lo?
Boleh, boleh, pakai aja.
Gue teleponnya di luar ya.
Kita mulai dari mana belajarnya?
Semoga rencananya si Bella gak aneh-aneh deh nih.

kita bakal selamat dunia
Kok gak ngetok pintu dulu sih?
Ngagetin deh.
Siapa yang nyium-nyiumin?
Salah lihat kali.
Tapi nyucinya pakai tangan aja.
Jangan pakai mesin, ya.
Emang kebetulan Bibi mau nyuci.
Ada dompetnya, Non?
Ya udah, kalau gitu Bibi permisi ya, Non.
Ketinggalan segala lagi.
Kasian banget si Roman.
Kalau dia mau makan gimana?
Yaudah deh, ntar habis dari rumahnya Tante Tiana.
Gue langsung ke kosannya Roman.

Lagi.